Perlu kami sampaikan. Yang saya hormati pimpinan Komisi 3 dan seluruh rekan-rekan.
Sebagaimana arahan dari Bapak Presiden beberapa waktu yang lalu.
Bahwa kami diminta untuk mengusut tuntas.
Jangan ragu-ragu, jangan ada yang ditutup-tutupi.
Ungkap kebenaran apa adanya.
Sehingga jangan sampai menurunkan kepercayaan masyarakat terhadap Polri.